Latihan tim sepak bola Indonesia yang dipersiapkan untuk SEA Games 2015.
Saat ini dibayang-bayangi ancaman hukuman dari FIFA.
Jika FIFA menjatuhkan hukuman kepada Indonesia.
Tim Merah Putih akan dilarang bertanding di ajang internasional.
Termasuk kualifikasi Piala Dunia 2018 mendatang.
Tapi saya selalu tekankan kepada seluruh pemain.
Bahwa tugas pemain adalah melakukan latihan dan menghadapi satu pertandingan.
Jadi saya selalu memaintain mental pemain.
Jangan sampai down, jangan sampai turun dalam situasi seperti ini.
Pemain juga saya berharap mudah-mudahan situasi ini cepat ada solusinya.
Karena ini juga kalau ada solusi yang terbaik.
Tentunya juga buat kebaikan sepak bola Indonesia gitu.
Ancaman sanksi ini berawal dari kisruh antara PSSI dan Kemenpora.
PSSI bersikeras memperbolehkan Persebaya Surabaya.
Dan Arema Indonesia untuk tak bertanding.
Sedangkan Kemenpora melalui BOPI.
Menyatakan kedua klub tersebut tidak lolos verifikasi atas alasan legal.
Namun, meski dibayang-bayangi sanksi FIFA,
Juru bicara Kemenpora menyatakan Kemenpora ingin bekerja sama dengan FIFA.
Agar Indonesia terlepas dari ancaman hukuman.
Sanction is not the end.
Sanction is not a nightmare for the Indonesian football.
Because actually we don't want to get the sanction.
We don't want to get the ban, but the
There should be any option.
There should be any alternative.
Whether.
We have to keep the unstable football circumstances.
Without any special achievement like now.
Or we have to struggle the FIFA.
And that's why this week.
To the minister would like to send team.
Glad to meet with Mr. Blatter and FIFA.
Between the government of Indonesia and the FIFA.